Pemerintah berkomitmen mempercepat pencairan insentif tenaga kesehatan atau nakes mulai bulan ini.
Per 7 Juli pemerintah kembali mengucurkan tambahan 1,3 triliun rupiah sebagai insentif nakes daerah.
Setelah dikeluarkannya keputusan Menteri Kesehatan No. 392 Tahun 2020, diharapkan alur insentif nakes dapat dipangkas.
Berbicara pada media briefing soal percepatan pencairan anggaran kesehatan secara daring Rabu siang.
Staf ahli Menteri Keuangan Bidang Pengeluaran Negara Kuntawibawa mengatakan masalah verifikasi nakes saat ini dapat dilakukan oleh masing-masing daerah.
Berdasarkan keputusan Menteri Kesehatan nomor 392 tahun 2020, tiap dinas kesehatan provinsi, kabupaten, dan kota dapat memverifikasi sendiri nakes di wilayahnya.
Untuk penyalurannya, Kementerian Keuangan akan menyerahkan kepada Badan Pengelola Keuangan dan Aset Daerah atau BPKAD.
Verifikator akan mengumpulkan data nakes penerima termasuk nomor rekening.
Pada 7 Juli, pemerintah kembali mengeluarkan insentif nakes sebanyak 1,3 triliun rupiah ke 542 daerah.
Pemerintah menganggarkan insentif nakes 5,9 triliun dari 87,55 triliun rupiah anggaran stimulus kesehatan akibat pandemi.
Verifikasi itu hanya di daerah untuk insentif tenaga kerja, insentif tenaga kesehatan. Jadi nanti di rumah sakit daerah langsung ke daerah situ, nanti verifikasinya ada di sana, sehingga verifikatornya akan semakin banyak. Ini yang kita ingin melakukan terobosan-terobosan.